Acara tahunan Jakarta yang diadakan menjelang ulang tahun Jakarta pada 22 Juli.
Mendatang ini, pada tahun 2023 sekarang diadakan selama 33 hari dari 14 Juni hingga 16 Juli.
Mendatang. Para pengunjung bisa menikmati pameran yang ada mulai dari kuliner, elektronik, hingga
Otomotif. Tidak ketinggalan, acara Pekan Raya Jakarta tahun ini juga menyuguhkan konser dari
Musisi-musisi tanah air. Menurut Direktur Marketing JIExpo, jika tahun lalu transaksi
Ekonomi yang dihasilkan Jakarta Fair selama 40 hari sebesar 7,3 triliun rupiah tahun ini.
Penyelenggara acara JIExpo Kemayoran memprediksi akan ada peningkatan transaksi ekonomi dibanding
Tahun lalu, meski pelaksanaan lebih pendek 7 hari dibanding tahun lalu.
Kalau soal target angka 7,3 saya rasa bisa tercapai karena tahun ini kita lebih banyak ada.
Kepesertaan otomotif khususnya electric vehicle itu banyak sekali di hall A1, A2. Tadi kita hanya
Siapkan A1, A2, bahkan karena tidak cukup harus kita expand lagi ke C3. Kalau soal transaksi saya
Yakin bisa, karena dari sisi kita lihat juga dinamis daripada pengunjung yang datang juga.
Banyak saya melakukan transaksi, pembelian, dan lain-lain.
Kuliner khas Betawi turut hadir dalam acara Pekan Raya Jakarta. Jaka, salah seorang penjual kerak.
Telur yang biasanya berjualan di daerah Mampang mengaku, meski belum signifikan, namun ada peningkatan.
Penjualan di PRJ dibandingkan di tempat ia berjualan sehari-hari. Sekarang kan masih awal-awal, baru 2
Hari masih sedikit, paling 20-30 keluar. Kalau akhir mudah-mudahan aja lebih banyak, bisa seratusan lebih lah.
Peningkatan penjualan di Pekan Raya Jakarta juga dirasakan oleh Aseni, penjual es selendang mayang. Aseni yang
Membuka dua lapak di PRJ ini mengaku meski ia harus mengeluarkan 20 juta rupiah untuk penyewaan dua
Lapaknya. Namun omset penjualannya bisa naik 4 hingga 6 kali lipat dalam sehari penjualan di PRJ.

30 sampai.
50
Porsi sehari di rumah.
Di sini 100 sampai 500 sampai.
1.000, tergantung pengunjung. Omsetnya lumayan lah, sekitar 5 sampai lebih.
Gitu aja, 5 juta sampai lebih.
Selama Pekan Raya Jakarta berlangsung, ada 2.500 usaha yang mengisi 1.500 stand yang dipamerkan.
Abis keliling-keliling PRJ nggak lengkap rasanya kalau misalnya.
Nggak nyobain makanan khas Betawi, salah satunya es selendang mayang yang satu ini.
Mita Handayani, Endra Rizaldi, Jakarta.